Karena kamu kemarin sudah banyak nolongin saya.
Dan kamu sangat berjasa buat saya.
Hari ini kamu saya berikan libur ya.
Bukannya kita hari ini harus ke kantor polisi ya, Pak?
Gak usah, itu biar saya aja sendiri yang ke sana.
Oh ya, saya juga sudah bilang sama Felis.
Untuk transfer kamu.
Saya akan berikan kamu bonus.
Loh, papa ini di mana sih?
Di kamar nggak ada.
Kamar mandi nggak ada.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa di mana?
Aku cari nggak ada di rumah.
Papa harus pergi sebentar.
Tadi papa mau bangunin kamu.
Cuman papa lihat kamu tidurnya enak banget.
Jadi papa nggak enak.
Ada beberapa barang yang harus Papa beli untuk Coffee City.
Dari kemarin kita kan ke Bandung terus.
Jadi ada beberapa barang yang habis.
Kamu istirahat aja di rumah ya.
Ya udah kalau gitu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kalau papa mau ke Bandung.
Papa mau mastiin dulu apa benar Elsa berhasil diselamatkan dari sungai.
Dan sekarang sama Ricky.
Halo, Pak. Ren, karena kamu kemarin sudah banyak.
Buat saya. Hari ini.
Kamu saya berikan.
Baik, Pak. Oh ya, saya juga sudah bilang sama Felis.
Untuk transfer kamu, saya akan berikan kamu bonus.
Nggak usah Pak, nggak usah repot-repot.
Saya yang sudah banyak repotin kamu.
Terima kasih banyak ya.
Ya udah, selamat liburan ya.
Terima kasih banyak, Pak.
Mumpung saya libur hari ini.
Saya harus tanya ke Om Irfan.
Soal Bella yang.
Kerja di kantor almarhum wartawan.
Kemarin saya sibuk banget.
Tapi kebetulan hari ini saya lagi longgar, Om.
Kita bisa ketemu?
Jessy juga atau gimana?
Ada hal yang penting yang harus saya tanyakan ke Om.
Mungkin kita ketemu dulu aja ya, Om.
Gak enak kalau ngomongin ini di telepon.
Ini saya kebetulan lagi lari di Taman Flamingo.
Kasih saya waktu sebentar lagi ya.
Ntar kita ketemu di Morning Jakarta Cafe.
Ini mama mau taruh pakaian kamu nih di lemari.
Lagi.
Itu loh acara pernikahan kamu sama Mbak Catherine tuh gimana?
Kan bukannya waktu itu batal acara priwetnya.
Terus sudah di reschedule belum?
Jangan ditunda-tunda, Ren.
Nanti kamu kandas lagi percintaannya.
Insya Allah pasti jadi kok, Ma.
Udah yakinin hati aku sama Catherine.
aku harus selesaikan ini
Urusan aku dulu sama Om Irfan, Ma.
Aku harus beresin dulu masa lalu aku, Ma.
Aku gak mau nantinya akan ada masalah lagi.
Iya, kamu benar, Ren.
Mama itu dukung kamu terus.
Yang penting kamu sama Mbak Catherine nantinya harus bahagia.
Gak boleh ada yang membebani kalian.
Hari ini aku libur.
Tapi aku mau ketemu Om Irfan, Ma.
Karena ada suatu hal yang harus aku bahas sama dia.
Ketemu lagi sama dia, Ren.
Ya udah kamu harus hati-hati sama dia.
Ya udah, Mama mau selesaiin pekerjaan lagi nih. Ya.
Soal hubungan Randy sama Jessica, kayaknya kamu harus ngomong baik-baik deh.
Jangan biarin ini berlarut-larut terus.
Iya sih, Kak. Aku tahu maksud kakak.
Dan aku juga sebenarnya.
Aku ngerasa tertekan juga dengan masalah ini.